Dolar Amerika Serikat terus menunjukkan keperkasaannya hingga membuat nilai tukar rupiah kian terpuruk mendekati 14.000.
Bank Indonesia telah melakukan intervensi dalam jumlah besar untuk menjaga nilai rupiah tetap stabil.
Haruskah kita khawatir? Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Dan telah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Ekonom Samuel Asset Management Lina Sulistianingsih.
Selamat pagi, Mbak Lina.
Ya, Mbak Lana, kita melihat nilai tukar rupiah terhadap greenback terhadap dolar Amerika Serikat sudah hampir mencapai level 14.000.
Dikatakan haruskah kita khawatir? Kalau saya khawatir gitu. Bagaimana dengan Anda?
Ya, kalau melihat range level, sebetulnya level ini relatif masih di kisaran level antara 2015-2016 sampai sekarang.
Itu ada di range sekarang.
di dua ribu lima belas dua ribu enam belas itu ada di range sekarang
di dua ribu enam belas pertengahan itu rupiah pernah mencapai empat belas enam ratus
14.600. Baik. Tapi sebenarnya dari 2016 sampai 2018 sekarang angka 14.000 ini adalah yang paling lemah.
Ya betul, memang setelah yang tertingginya di 14.600 kemudian terus menguat sampai terakhir menguat yang paling kuat itu di 13.300-an ya, itu tahun 2017.
Dan memang kemudian melemah kembali.
Jadi kalau melihat range tadi, sebetulnya kita nggak perlu terlalu khawatir.
Karena range ini merupakan range.
Nah, sekarang ini secara year to date rupiah melemah sekitar 2,5an persen.
Jadi sebetulnya masih di bawah rata-rata tadi.
yang tadi yang tahun dua ribu lima belas sampai dua ribu delapan belas
Ya betul, jadi saya kira sih cukup ada di kisaran normal lah saat ini.
nanti kita akan bahas juga langkah langkah apa yang akan diambil oleh bank indonesia untuk menstabilkan nilai tukar rupiah
Ini adalah pergerakan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Kita lihat di sini sejak bulan Mei 2017 hingga April.
Kita pernah sampai di titik paling kuat di 11 September.
pada saat itu kita berada di tiga belas tujuh ratus enam puluh enam
Di 25 Januari di awal tahun kita juga menguat.
Tapi sementara kita melemah begitu di 13.975 pada perdagangan 23 April 2022.
Sebenarnya faktor apa Mbak Lana?
Kalau dikatakan BI faktor eksternal.
Apa memang sepenuhnya faktor eksternal?
Atau memang ada faktor internal juga?
Oke, kalau kita lihat dominasi dari efek yang ada.
Kalau kita lihat dari awal tahun tuh Mas ya, itu memang lebih banyak karena faktor eksternal.
Di awal tahun, kira-kira Desemberan gitu ya.
Makanya rupiah relatif masih bisa ditahan di 13.25.
Itu Amerika atau dalam hal ini Presiden Trump menyampaikan pemangkasan pajak.
Itu disambut positif.
Seluruh dunia.
Namun nggak lama setelah itu bulan Maret, Presiden Trump menyampaikan bahwa akan melakukan ancaman perdagangan.
Dengan penetapan tarif.
Penetapan kenaikan tarif.
Dan terus berlanjut sampai akhirnya terendahnya barangkali waktu Presiden Trump menyerang Suriah.
Sehingga isu geopolitik juga meningkat.
Nah, memang kalau dilihat dari dalam negeri, mulai bulan Maret kalau dalam catatan kami.
Itu mulai ada.
Tekanan permintaan dolar di dalam negeri.
Jadi seandainya kita bicara seandainya eksternalnya itu tidak ada ancaman tadi.
Di dalam negeri juga akan ada pelemahan.
Karena ada permintaan dolar yang meningkat antara kuartal 1 sampai kuartal 2.
Tetapi itu permintaan normal.
Pemerintah masih normal ya terhadap dolar Amerika.
Permintaan normal.
Biasanya memang pada kuartal 1 sampai 2 itu ada corporate action.
Kita bahas satu persatu faktor eksternal tadi yang Mbak Lana sebutkan.
Adalah faktor dari Amerika Serikat.
Amerika Serikat tadi spekulasi kenaikan suku bunga The Fed pada Mei 2018.
The Fed mengatakan akan menaikkan 4 kali suku bunga acuan pada tahun.
sampai tahun ini
Sampai tahun ini begitu.
Anda sepakat The Fed menaikkan suku bunga acuan sebanyak 3 kali atau 4 kali?
Saya waktu awal sebelum ada pergantian pun melihat The Fed kemungkinannya 3 sampai 4 kali.
Pada waktu itu konsensus masih sekitar 2 sampai 3 kali.
Karena ekonomi Amerika memang menguat cukup pesat ya.
Meskipun ada konflik di sana.
Yang banyak tidak setuju dengan kebijakan-kebijakan Presiden Donald Trump.
Tapi ternyata ekonomi Amerika malah menguat.
Terutama ketika Presiden Trump setuju untuk pemangkasan pajak.
Pemangkasan pajak ini sangat signifikan.
Implikasinya sebetulnya pada ekonomi Amerika.
Dengan Trump yang ingin keluar dari kesepakatan nuklir Iran.
Apakah itu nanti juga akan mendorong dolar semakin kuat?
Karena baru-baru ini itu kesepakatan baru dibuat begitu. Bisa jadi.
Memang akan apa.
Namanya akan membuat dolarnya, tapi bukan ekonominya.
Tapi kalau kita bicara the Fed di sini.
Memang signal dia untuk menaikkan suku bunga dengan lebih agresif itu ada.
Pada kuartal berapa kira-kira The Fed akan kembali menaikkan suku bunga?
Mei mungkin akan naik.
Kalau sampai tahun ini 4 kali.
Maret kan sudah ya.
April nggak ada meeting.
Nanti Mei, Juni, Juli, September, Desember.
Kemungkinan antara Mei, Juni atau Juli.
Kemudian September, Desember, the Fed bisa jadi akan menaikkan.
Bisa menguatkan lagi ekonomi Amerika.
Kalau untuk ekonomi Indonesia sendiri, kita tahu bahwa kemarin Moody's.
Ada Fitch Ratings yang menetapkan bahwa Indonesia sebenarnya peringkat utangnya sangat stabil gitu.
Kita menjadi negara yang investment grade dan juga kita memiliki pertumbuhan ekonomi yang baik.
Apakah dengan peringkat-peringkat yang baik yang diberikan oleh pemeringkat internasional tersebut itu
Tidak cukup untuk menguatkan nilai tukar rupiah kita terhadap dolar.
Sebetulnya ekspektasi terhadap Moody's.
Maupun Fitch menaikkan peringkat kita itu sudah terfaktorkan, Mas.
Jadi kalau kita lihat di tahun 2017, dana asing terutama yang masuk ke pasar obligasi itu cukup pesat.
Kalau tidak salah ada mungkin sampai hampir 2 miliar dolar atau sekitar 26 triliunan.
Itu dana asing masuk ke pasar kita.
Baik, Mbak Lan.
Nah, ini terkait dengan pasar obligasi, kita ke faktor pemicu selanjutnya.
Bagaimana faktor ini bisa mendorong mata uang Garuda untuk menguat?
Jadi ada semacam rule of thumb yang sebetulnya tidak official ya.
Amerika itu sudah selesai.
Bull market itu artinya pasar yang sangat positif.
Nah, ketika mereka profit taking, yang mereka lakukan dalam jangka pendek adalah menyimpan dananya dalam bentuk cash dulu.
Nah, stay cash ini, cashnya ke mana? Tentu saja ke US dollar.
Nah, di sinilah yang membuat dalam 2 hari terakhir rupiah melemah.
Karena kalau imbal hasilnya naik itu berarti harga turun.
Nah, harga turun itu mencerminkan bahwa investor mulai mengurangi posisi mereka terhadap obligasi Amerika tersebut.
Jadi apa yang mereka lihat barangkali ada resiko jangka menengah dan panjang terkait dengan isu-isu yang disampaikan oleh Donald Trump.
Presiden Trump terkait dengan ancaman perdagangan, kemudian ada isu geopolitik.
Nah, dua faktor ini yang dikhawatirkan akan meng counter.
Ekonomi Amerika yang tidaknya positif itu menjadi menurun gitu.
Kita lihat bagaimana faktor selanjutnya tadi yang Anda katakan bahwa salah satunya yang dikatakan Presiden Donald Trump adalah trade war gitu yang digadang-gadang oleh pemerintah Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Ini menjadi faktor nomor 3, eskalasi antara perang dagang Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Dua raksasa ekonomi terbesar dunia begitu yang sama-sama menetapkan tarif satu sama lain.
Nah, ini bagaimana ya? Ini faktornya bisa kita rupiah bisa menguat, kira-kira apa peluang apa yang bisa kita ambil dari perang dagang?
Antara Amerika Serikat dan Tiongkok.
Hingga kita menguat gitu. Iya.
Kalau kita melihatnya dari rupiah memang kurang menguntungkan faktor-faktor ini semua.
Akan membawa tekanan karena ketika Presiden Trump menyampaikan ancaman perdagangan, sebagai Presiden Amerika saya bisa mengerti karena apa?
Defisit perdagangan Amerika itu mencapai sekitar 700-an miliar dolar.
Sementara negara lain itu surplus.
Jadi Amerika itu menyerap surplus menjadi defisitnya dia.
Di seluruh dunia.
Nah, dengan China dia mengalami defisit yang paling besar karena dari 700 defisit tadi 350-nya berasal dari China.
Kalau Presiden Trump sebagai Presiden Amerika ingin memperbaiki kinerja ini, memang salah satu cara yang dia lakukan harus menaikkan tarif impor atas barang-barang yang masuk ke.
Dari Tiongkok Amerika.
Ya, dari mana aja sebetulnya.
Nah, tetapi kita juga melihat bahwa kalau impor tadi dinaikkan tarifnya, harga barang di Amerika kan juga naik.
Harga barang di Amerika naik kan juga akan membuat ekonomi Amerika menurun.
Mbak Lana, kemarin juga ekspor kita, neraca ekspor kita dikatakan sangat positif begitu.
Apakah neraca ekspor kita tuh yang sangat positif itu tidak cukup untuk memperkuat nilai tukar kita?
Saya kira belum, karena impor kita juga lebih tinggi daripada ekspornya.
Di situ ada terjadi defisit dalam beberapa bulan terakhir.
Memang kemarin masih ada surplus ya. Untuk bulan Maret saja itu surplus.
Tetapi dari mulai November, Desember.
Januari, Februari kita defisit.
Jadi memang kita itu mengalami suatu kondisi dilematis ketika ekonomi kita sudah mulai membaik, impor kita meningkat.
Kalau impor kita meningkat, otomatis kita butuh dolar lebih banyak.
Akibatnya rupiah kita itu cenderung melemah ketika ekonomi kita mulai membaik.
Nah, ini memang suatu kondisi dilematis kalau ekspor kita nggak tumbuh lebih tinggi.
Nah, problemnya dengan trade war, kalau nanti Amerika mengenakan.
Tarif kepada China, kita itu bisa kena dampak tidak langsung via China.
Baik, Mbak Lana, ini selanjutnya adalah harga minyak mentah yang merangkak naik.
Ini pasca serangan tadi yang Anda katakan serangan bom Amerika Serikat geopolitik di Suriah.
Begitu harga minyak mentah merangkak naik, ini juga mendorong nilai tukar rupiah gitu.
Ini fundamental sekali sepertinya harga minyak.
Bagaimana Anda melihatnya?
Ya, kalau harga minyak mentah meningkat, kita itu net importer udah di dalam minyak.
Jadi kita harus membeli minyak dengan harga dolar yang lebih mahal.
Pasti butuh dolar yang lebih banyak juga.
Jadi memang situasinya kurang begitu.
Tidak menguntungkan tapi tidak mengkhawatirkan begitu ya?
Saya tidak mengkhawatirkan karena di dalam range yang tadi saya sampaikan memang masih dalam range normal gitu.
Oke, selanjutnya adalah musim pembagian dividen dan juga pembayaran utang di Amerika Serikat dan juga di Indonesia. Kita lihat.
Bagaimana nanti ini bisa mendorong? Apakah ada kemungkinan bahwa setelah data kuartalannya keluar dan data dividen juga dibayarkan?
pembayaran utang juga dilakukan
Lakukan ini bisa mendorong kita ke zona positif lagi rupiah?
Ya, saya kira kalau melihat siklus setelah Juni ini semua sudah selesai.
Karena Juni itu barangkali yang tertinggi untuk pembayaran utang luar negeri.
Baik itu pemerintah, swasta, pembagian dividen dari kupon, juga pembagian kupon, maaf, dividen dan profit ya, dan royalti.
Mudah-mudahan sih kalau ngelihat siklusnya setelah Juni mestinya rupiah bisa menguat ya.
Di level berapa kisaran yang Anda bisa prediksikan?
Ini dengan asumsi di global ini tidak ada masalah ya.
Tidak ada potensi tadi the Fed katakanlah masih terus membuat suku bunga acuan yang naik.
Saya kira sih memang masih akan ada di kisaran tinggi ya.
Mudah-mudahan bisa kembali ke level 13.700-an ya.
Baik, Mbak Lana Soelistianingsih, terima kasih.
Ini dilematis tapi tidak mengkhawatirkan begitu ya.
Rupiah kita masih cukup fundamentalnya kuat lah ya.
adalah merentang yang normal ya
Dengan tadi data-data ekonomi positif yang telah kita terima dan juga dikeluarkan oleh Bank Indonesia dan juga Kementerian Keuangan.
Mbak Lana Soelistianingsih, ekonom Samuel Asset Management.
Telah bergabung bersama kami.